Thanks, Tan. Lu sama anak-anak Falcon udah mau gabung sama Black Cobra.
Dengan bergabung, kekuatan kita makin bertambah.
Gue yakin dengan itu.
Dan juga kalau di daerah selatan, lu butuh bantuan Black Cobra.
Eh, Gino, tapi lo gak keberatan kan sekalian nganterin gue pulang?
Enggak kok, santai aja.
Non, Surti mau ke belakang.
Tadi Cindy datang kemari bawa kue.
Kue buat siapa?
Ya bisa dikatakan seperti itu sih.
Tapi sebenarnya kue ini bikinan Tante Farah.
Tuh bener kan Bi kata Reva.
Tante Farah tuh kayaknya.
Naksir deh sama papi.
Kalau orang nih misalnya nggak suka sama orang.
Terus dikasih ke sini lagi.
Udah cobain dulu ah.
Iya juga sih.
Papi juga udah lama banget.
Gak pernah makan kue keju seenak ini.
Semoga dari kue turun ke hati nih.
Judulnya Papi sama Tante Farah.
Black Cobra bukan orang Falcon. Woi, berhenti! Stop! Stop! Berhenti semuanya! Woi! Maksud
Lu apa nyuruh-nyuruh berhenti kayak gini? Ada urusan apa lo? So
Lo kaget? Iya. Ribut siapa, Tan? Bener, Gis. Kalau nggak salah gue pernah ngeliat dia ribut antara

Isi aja sendiri, Bang.
Siapa tahu masih ada yang kurang ban yang lain kan lo.
Jadi bisa gue sekalian isi semua.